PKS-nya menang di Jakarta. PKS menang di Jakarta.
Namanya disebut-sebut sebagai calon gubernur. Calon gubernur.
Kalau saya pribadi publicly announce oposisi jauh lebih bagus buat PKS.
Karena tadi proposal kita dengan Mas Anies beda dengan proposalnya Pak Prabowo.
Tiba-tiba Jokowi misalnya mau geser menteri gitu loh, terus nawarin PKS.
PKS ada kemungkinan untuk mau gitu seperti Demokrat gitu, Bang?
Jangan-jangan suruh cuci piring lagi kan gitu loh.
Itu mungkin ya barangkali ya, kenapa Mas Anies sampai sekarang belum memilih partai politik.
Pilihannya ada di tiga partai, minimal dari yang mengusung dia. Iya.
Kalau koalisi sebetulnya lebih, pandangan saya, lebih lean lebih baik.
Ini maksudnya ngasih contoh yang sekarang lagi pusing karena kebanyakan koalisi jadi.
Ketemu lagi di Lanturan, ngelanturnya pasti mudah-mudahan relevan.
Amin. Belum apa udah ketawa. Langsung amin.
Bang Mardani, apa kabar Bang Mardani?
Satu lolos, suaranya lumayan besar.
PKS-nya menang di Jakarta. PKS-nya menang di Jakarta.
Nah, jadi kita ngomong dulu soal, karena tadi selamat PKS.
Sebetulnya Bang Mardani atau mewakili PKS itu melihat faktor Anies sebagai penentu kemenangan di Pileg DKI atau apa? PKS
Kami sih menduga ada faktor Anies sebagai sosok yang memang Kotel efek gitu lah ya.
Kalau pengalaman saya tuh ketika kampanye di DKI kan, ketika masuk melalui PKS suka wait and see.
Tapi kita ubah strategi langsung amin, ada karpet merahnya.
Tunggu, Amin atau Anies aja?
Oh, Anies aja. Maaf Mas Muhaimin, kali ini nggak dilibatkan dulu. Ini
Biar clear. Oh, jadi ada faktor Anies lebih mudah masuk.
Kalau sebelumnya kayak wait and see, apa nih yang mau ditawarkan gitu loh. Mau diajak apa gitu.
Ketika Anies, weh kita juga Anies, langsung gitu.
Dan di beberapa kasus itu caleg PKS itu malah dalam tanda kutip nih ya, jualannya Anies.
Solid di Depok kan, Depok kandangnya PKS.
Dan Bang Mardani mengkonfirmasi bahwa berhasil salah satu dengan itu kan metodenya.
Salah satunya itu memang patut untuk dinyatakan.
Karena kotel efek untuk Jakarta, pandangan saya lebih kuat.
Karena basis Anies, Jakarta termasuk salah satu basisnya Mas Anies ya.
Tapi selain Jakarta sepertinya PKS juga.
Kami secara umum kan yang menang tuh Depok menang, Kota Bogor menang, Kota Bekasi menang, Kota Bandung menang.
Jadi memang remote area yang dekat pusat-pusat pemerintahan cukup kuat PKS.
Nah, bahkan pertama kali ini kita dapat, nggak pertama sih ya, dulu.
1999 DPR RI dapat lagi dari Maluku Utara.
Tadi di ruang tunggu kata Bang Mardani, kalau PKS menang di DKI itu bukan PKS yang bagus.
Karena PDIP-nya lagi turun kursinya.
Kami kan kalau kita menang kemarin PDIP 25 ya.
Definitely menang. Oke. Oh.
Tapi dengan 16 ke 18.
21, sisanya Demokrat 8, PKB 10, Golkar 10, Nasdem 11, Gerindra 14.
Artinya nggak ada. Kalau ada aja yang 3 atau 4 kan enak tuh. 218 sama 4, 22 jadi Lean. Tinggal gabung. Kenapa nyarinya?
Gede sekalian. Kalau koalisi sebetulnya lebih, pandangan saya lebih lean.
Karena lebih simpel ngaturnya gitu. Oke. Ini maksudnya ngasih contoh yang sekarang lagi pusing karena kebanyakan koalisi jadi itu maksudnya. Nyindir, nyindir, nyindir, nyindir. Sebut aja Bang, nggak apa-apa, udah pada tahu. Udah pada tahu kok Bang. Udah pada tahu. Kalau saya
dan nyari tiga tuh agak susah
Kalau kita melihat ada toksik nih ya, toksik dalam bab koordinasi. Jangankan antar kementerian.
Kadang antar direktorat juga suka nggak nyambung. Ego sektoral ya, sama miskoordinasi. Apalagi kalau antar kementerian gitu. Itu akan ke bawah kan. Artinya.
Penambahan satu nomenklatur kan tidak hanya di Jakarta, dia akan turunannya pasti.
Akan sampai di level kabupaten kota. Pak Jokowi, saya motong nih, Pak Jokowi suka teriak-teriak, kebanyakan studi banding, kebanyakan rapat, nanti.
Sederhana Pak Jokowi. Ya karena tadi fiskalnya sedikit, yang bisa dilakukan dengan fiskal sedikit, Yang bahasa saya. Hanya itu.
Yang bukan yang substansial, tetapi sesuatu yang Cuma aksesoris gitu loh. Elementer gitu ya. Ya, karena apa? Untuk
Substansial. Butuh fiskal yang Money matters gitu. Oke. Kalau anggarannya nggak cukup, misal nih, jalanan banjir.
Ini kecil. Ya udah sekarang gali-gali dulu aja, tapi tetap aja memang.
Ya kalau digedein, gede ini. Duitnya dari mana? Orang yang lain. Kalau costnya kebanyakan.
Ya. Kalau tadi gimana Pak Prabowo? Tentu Pak Prabowo lebih pandai. Tapi kalau saya, ya pemimpin itu enak.
Menyelesaikan masalah dari awal. Dari awal dia sudah punya sikap kepemimpinan yang tegas.
Nah, dari situ dia akan memudahkan itu. Katanya makin banyak kepala makin baik.
Maksudnya Takim itu makin banyak kemaluan makin maju. Karena Indonesia maju.
Bukan koalisi. Lah iya. Ya, bisa jadi dalam perspektif husnuzonnya semuanya.
Dibanyakin, wamennya juga banyak gitu loh. Di bawahnya banyak. Katanya gini, Katanya gini, kalau menteri berapapun. Jangan wamennya, wamen satu, wamen dua.
Jumlahnya nggak masalah, mau wamennya 7 atau berapa, yang penting presidennya satu. Karena yang
Ambil keputusan presiden. Boleh, tetapi kan kita kayak logika nih, logika tongkat nih kan, tongkat. Kalau
Kita angkat yang atas, yang bawah nggak diem itu ke atas juga tarik juga gitu. Ya. Artinya ya gimana mau ngelayanin.
Masyarakat gitu loh. Artinya beban fiskalnya akan makin tinggi. Besar. Artinya, Apalagi situasinya lagi tidak
Baik-baik saja kan. Ya, namanya overhead cost kalau di bisnis gitu kan, banyak kan. Dan kita sekarang nih udah.
Bagus kok. Jadi kalau Pak Jokowi sekarang digitalisasi, digitalisasi itu dampaknya memang ke.
Mereduksi jumlah tenaga kerja. Memang kita ada problem nih, gimana penyerapan tenaga kerja. Nah,
Industri. Ya, saya pikir Jadi negara yang manufaktur dan itu perlu uang, perlu riset, inovasi. Uangnya jangan di
Dikit-dikit, tapi gede satu gede jadi gitu loh. Nah, jangan nanggung-nanggung. Ini kita mau ngomongin.
Calon menteri atau calon gubernur sih? Ini udah bicaranya nasional. Yo, kan bisa dua-duanya. Oh, bisa.
Dua-duanya ya. Calon menteri bisa, calon gubernur juga bisa. Enggak, tadi kan kita Kita sudah mengapresiasi tadi Bang Mardani sebagai kader PKS. Kan tadi nanggapin.
Mengatakan bisa jadi ada faktor dari seorang Anies Baswedan, kotel efek. Menurutku itu harus diapresiasi.
Tapi berikutnya adalah dalam berkaca dari pemilu kemarin, PKS dalam jangka panjang nggak melihat.
Anies dipermanenkan sebagai kader, dideklarasikan sebagai anggota gitu. Sejauh ini kan ke mana-mana.
Gitu. Artinya satu bagus juga buat seorang Anies Baswedan mungkin, atau bagus juga bagi PKS karena sudah punya plan yang jelas.
Ini 5 tahun lagi ini nggak lama loh. 2029 kita paling tidak. Kalau lagi-lagi kalau saya
Based gitu. Ya. Approach itu. Saya ini susah sih, orang teknik masuk ke politik gitu. Ya. Hitungan apa pikiran.
Itu tek tek tek tek rasio aja. Ya, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, malah lebih bagus. Yang kurang dari PKS. PKS itu
Gini, sistemnya bagus, kadernya bagus, elan perjuangannya bagus, kaderisasi bagus.
Saya tuh yang kurang tokoh. Oh, tokoh. Iya, karena semua Katanya tadi peruntungannya nggak bagus karena di luar terus.
Ini kadang-kadang itu juga science based juga kan? Science based, tapi bisa dijawab kalau Kayak misal kalau kita ikut gabung ke Bisa dijawab ya. Oh.
Pak Jokowi yang dulu kayak Pak Prabowo ya beda lah. Kita kan lagi-lagi kita kan partai Islam. Satu kata.
Perbuatan. Dengan Pak Jokowi kita berbeda. Waktu kita dukung Pak Prabowo dua kali itu dia.
Berbeda, proposalnya berbeda, programnya berbeda, approach-nya berbeda, sehingga yang cocok ya.
Kami oposisi. Kalau saya kan bikin hashtag kami oposisi. Ya sudah, jadi nggak ada peruntungan yang
Memang monggo gitu loh. Gitu. Dan Dan terbukti PKS tidak berkurang, suaranya naik bahkan kan gitu. Udah pilihan, sudah Terbukti.
PKS tidak berkurang meskipun ada tetap oposisi. Oposisi. Biar suara pemilu depan naik lagi, PKS oposisi lagi berarti.
Tapi itu berdampak kepada kas partai. Sebetulnya kalau di PKS enggak ya, karena gini, nyuwun sewu, waktu
Saya kan sempet tuh jadi ketua tim pemenangan Anies Sandi. Anies, ya. Waktu
2017. Itu kalau teman-teman Gerindra.
Akan sebutkan. Bilangnya gini, almarhum Taufik dia bilang, dan ente mah enak PKS, ngumpulin kader, prit, kumpul.
Semua. Oh, ada, oke. Karena ya kita kan ikatannya bukan ikatan politis saja, ada ideologisnya. Ideologis ya.
Perjuangannya. Kalau kita dan Prit kumpul, ada ospulnya enggak? Pertama kali saya dengar tuh, Pik, ospul apaan, Pik? Ongkos.
Pulang doang, nggak kasih berangkat, nggak jalan juga dia. Ini sama.
Oskat. Enggak, kalau yang Gerindra Ospul aja. Ospul aja. Lebih baik ya. Mungkin partai lain ada Oskat.

Ini beda-beda. Nggak tahu kalau PDIP mungkin sama kayak PKS.
Selama ini kan PKS belum.
Belum deal lah ya sama Pak Prabowo.
Announce oposisi jauh lebih bagus.
Masa sih kita selama ini.
Yang kalah silakan nonton di pinggir jalan.
Di sini kan tetap ada fungsi kontrolnya.
Selama ini dilakukan dengan baik oleh PKS.
Sejauh ini kan artinya bersuara. Ya, kami bersyukurlah selalu menjadi.
Nggak boleh satu tunggal.
Tapi kabarnya suara di PKS terbelah nih Bang.
Antara yang pengen gabung masuk ke pemerintahan.
Sama yang tetap ingin bertahan di luar pemerintahan.
Kepala banyak orang pasti punya banyak pikiran.
Yang tapi dua-duanya saya ketemu beberapa teman yang dan.
Koalisi aja gitu. Alasannya apa? Ya kita bisa langsung mendelivery semua janji kita gitu loh. Kita bisa.
Langsung belajar mengelola kekuasaan biar kita nanti ketika dapat tidak gagap. Biar kita juga.
Bisa langsung membantu banyak saudara kita, misal di Palestina atau segala macam gitu. Bagus saya bilang.
Tetapi saya tetap oposisi selama belum keputusan ya. Kalau keputusan nanti lain. Tegak lurus ya. Iya, kalau di partai itu sederhananya.
Ya, pribadi itu harus di bawah institusi. Kalau Anda pengen pribadi di atas institusi, jangan berpartai.
Bikin ormas atau bikin yayasan, itu wajar gitu. Oh, itu yang kemudian menjawab, paling tidak hari ini kan.
Ramainya DPW PKS mengusung Anies Baswedan. Anies DPP mengusung kader internal yang orangnya ada.
Di hadapan kita. Itulah. Iya kan?
Jadi bisa jadi dari DPP berpikir ini bagian dari wait and see dengan Prabowo. Supaya kita lihat nih siapa.
Tahu menjadi bagian kawan dalam pilkada. Bargain gitu lah ya. Menjadi tiket untuk masuk. Masuk ke
Bagi yang berpikiran koalisi atau ada di dalam. Tapi DPW PKS DKI kan juga melihat, menang DKI, kursinya.
Bang Mardani, kalau boleh komentar. Kirain mau pernyataan, saya nggak komen.
Bisa. Kan karena langsung disebut. Rumahnya ditanya. Loh, boleh komentar. Gimana, gimana, gimana, gimana, gimana? Kira-kira termasuk ini klarifikasi nih. Oke, memang saya betul ingin
Maju, tetapi memang situasinya tidak mudah bagi saya karena individu harus tunduk sama.
Kalau enggak, kursinya saya ambil.
Kalau nggak keren nggak jadi Wapemred. Oh, iya keren ya.
Punya tempat tersendiri di PKS.
Dari 2016 lah kita berinteraksi.
Sampai pilpres kemarin.
Selalu punya frekuensi yang sama.
Dengan kader juga punya penerimaan yang tinggi.
Apalagi di beberapa survei.
DKI juga basisnya Mas Anies.
Jadi semua pertimbangan elektoral.
Teman-teman di DKI.
Akan menjadi masukan buat di DPP.
Karena saya sudah ketemu beberapa.
Menyatakan ya kan 27 Agustus masih lama.
Apakah PKS akan koalisi atau oposisi?
Kalau saya menegaskan sebaiknya.
Dicawe-cawekan ke politik di lokal.
Artinya pilkada biarkan berjalan dengan.
Jangan ada cawe-cawe dari.
Presiden, siapa pun orang di pusat.
Presiden yang mana nih, Bang? Enggak, presiden yang mana pertanyaannya? Presiden yang mana nih maksudnya?
Kalau presiden sekarang masih satu, Jokowi aja gitu. Oh, Jokowi. Oh iya iya. Oke. Bukan, tapi yang tadi. Pak Prabowo Menhan kok. Oh iya iya. Tapi kan pilkada aja November. Setelah dilantik. Udah ganti presiden. Enggak, tadi Bang, aku menarik nih.
Mardani mengatakan kalau bisa politik nasional jangan cawe-cawe ke daerah. Tapi apa mungkin itu?
Prakteknya dalam banyak kasus kan mau nggak mau tetap ada komunikasi. Kalau ngelihat yang sekarang.
Harapan tidak cawe-cawe itu mungkin di bawah 50% saya. Harapan tidak cawe-cawe. Harusnya kan tidak cawe-cawe 100%, tapi
Sekarang ini malah di bawah 50%. Kemungkinan cawe-cawenya besar. Tinggi. Cawe-cawe besar. Itu presiden. Ada kebutuhan kan. Yang cawe-cawe itu berarti konteksnya presiden. Iya. Presiden yang mau
Tenggelam atau presiden yang mau terbit? Tenggelam tuh terbenam, sorry, bukan tenggelam karena kelelep loh ya. Kalau saya sih Sunset.
Pak Prabowo selama ini elegan sekali, tidak banyaklah komen terhadap perkara ini, itu banyak.
Prosedurnya gitu. Tapi bagaimana kan keluarganya Pak Jokowi yang satu bergerak ke sana, bahkan ada.
Info ajudannya siapa juga bergerak ke mana gitu, gerak-gerak gitu loh, ataupun move-move ya. Riana. Solo. Ya.
Mungkin orang bilang itu nggak cawe-cawe, itu haknya. Ya. Benar.
Itu haknya. Tetapi ketika kita mencoba untuk jujur, tidak simetris gitu.
Asimetri jadinya gitu antara kan orang yang kan paling baik yang diajukan kader partai.
Politik. Paling baik. Paling baik, karena mereka lah yang menyadari bagaimana membangun partai dari bawah.
Ini jadi penting saya luruskan nih. Paling baik yang dimajukan adalah kader partai politik. Berarti Anies Baswedan kan belum. Kan belum ke situ. Oh, belum. Oh, belum. Jelasin dulu yang ini.
Oh iya, Oh iya, biar clear, takutnya dianggapnya saya kader partai politik, Bang Anies belum. Pertanyaan ini.
Gitu kan. Ya. Bukan di beda konteks ya. Makanya saya lurusin dulu, Bang. Boleh aja ke situ, tapi intinya gini, mereka
Yang membangun partai politik ini, parpol ini memang quote and unquote punya tingkat kepuasan.
Publiknya tidak tinggi. Oke. Tetapi kalau kita ingin membangun negeri dengan politik yang sehat,
Maka pilarnya partai politik. Oh iya. Mereka yang ingin membangun negeri, ya masuklah ke partai. Dan
Politik. Dan memang menjadi salah satu tuntutan partai politik adalah kader, membentuk kader kan. Dan kader, dan bahkan tidak bisa maju.
Pilpres, kalau pilkada bisa independen ya. Tapi tidak maju bisa maju kecuali didukung oleh.
Partai politik. Sekarang ada tren, nggak usah masuk parpol lah. Kita jadi free player aja.
Gitu loh. Atau nanti bisa beli kendaraan. Kasusnya Anies. Maksudnya Anies nih. Bukan cuma Mas Anies.
Ya kalau Mas Anies Malah selama ini hubungannya dekat ya. Coba siapa? Banyak lah kepala daerah, Kepala. Maksudnya wakil presiden?
Daerah, kepala daerah yang akhirnya tiba-tiba masuk, dimajukan segala macam gitu loh. Wakil presiden terpilih beda kasus. Oh, bukan menuju.
Kalau spesifiknya saya tidak terlalu menukik, tetapi nanti kalau teman-teman.
Kompas lebih banyak kok membuat data mana yang memang kader real partai politik ya. Ganjar kader lah.
Pak Prabowo kader Gerindra. Pak Prabowo kader. Oh, kita sebut aja calon. Membangun kader gitu loh. Siapa lagi?
Kita itu satu-satu nih. Ridwan Kamil sekarang udah kader bagus. Dari 01 nih. Anies Bukan. Serius? Bukan. Amin.
Anies Muhaimin. Cak Imin kader. 02 Prabowo kader. Gibran? Kadernya kan dulu kader PDIP ya.
Sekarang saya nggak tahu gitu. Kader Ki, berarti cuma Anies Baswedan. Cuma Anies berarti dong, Bang. Jadi patut dicurigai nih.
03 nggak dilihat. Oh iya, ada Mahfud. Ada Mahfud, bukan kader. Ya. Itu poinnya, Mas.
Ada aja. Ya. Kenapa kita ingin mengeksplorasi itu? Karena begini, sekali lagi kita ingin melihat bahwa.
Oke lah, 2024 kan sudah selesai prosesnya. Tapi kita melihat 5 tahun ini sebentar loh. Bentar. Dan itu pasti
Satu rangkaian dengan apa yang disiapkan sekarang. Itu yang kemudian tadi Bang Mardani mengatakan ya 50.
Lah kalau nasional tidak cawe-cawe di daerah. Salah satunya kan untuk memulai pondasi untuk ke sana. Setuju saya.
Makanya mungkin seruannya kepada siapa pun tokoh, ya jenis kelamin kita tuh sebaiknya jelas. Mau partai yang
Mana gitu loh. Monggo. Dalam banyak hal Ridwan Kamil kan dulu sempat di PKS, kita dukung ya. Oh, Terus didukung.
Nasdem, belakangan dia menjatuhkan pilihan ke Golkar. Monggo, itu haknya gitu. Dan beliau sekarang udah terlibat, bagus gitu.
Mas Anies ya sebaiknya segera menentukan. Dan sehat kok, mau ke Nasdem monggo, mungkin PKB mau terima monggo.
Kalau ke PKS, alhamdulillah. Gitu. Tapi sejauh interaksi Bang Mardani sama Mas Anies pernah ada?
Pembicaraan. Kira-kira Mas Anies ini minat atau enggak, atau pernah berdiskusi saya Gabung ke PKS itu.
Nggak suruh PKS tapi ke partai politik gitu. Pernah nggak teman diskusi kan pasti berinteraksi lah sama Mas Anies kan. Supaya kita pengen tahu. Kalau.
4 tahun terakhir nggak banyak berinteraksi detail ya. Tapi ketika pertama-tama kita menang di
DKI 2018 sempet sih, "Mas, saya masuk partai politik apa enggak nih?" "Jangan kalau sekarang." Saya nggak sering.
Saya ngusulin jangan gitu. Ya kan saat itu baru jadi, beliau perlu mengokohkan komunikasi dengan
Banyak partai gitu. Oh, artinya sempat terbersit pikiran Mas Anies untuk itu bertanya. Ya, baik. Bang Mardani kenapa?
Jangan masuk. Satu sisi sekarang mengusulkan kader. Kalau misal masuk ke PKS saat itu suara kita belum dominan, belum pemenang. Nanti kalau mendapat
Serangan terus Gerindranya nggak bisa bantuin gitu. Kan kemarin yang maju dikit yang PKS sama Gerindra. Iya.
Kalau Anies masuk PKS, Gerindranya bisa komplain gitu. Oh, jadi waktu itu Bang Mardani lebih dari perspektif taktis aja, taktisnya aja. Taktis menjaga agar kepemimpinan Mas
Anies di DKI berjalan dengan optimal, tidak mendapat batu sandungan.
Sebaliknya, Bang Mardeni menyarankan kalau bisa Anies menentukan apa jenis kelaminnya seperti itu.
Artinya berpartai politik lah gitu ya kan. Ya tentu perlu waktu ya. Tetapi kalau memang kita serius ingin.
Membangun negeri, bagus menjadi kader partai. Cocoknya PKS berarti. Tadi kan DNA-nya pas. DNA-nya nyambung sekali. Nyambung.
Tetapi kan Mas Anies mungkin juga sebagian teman-teman tuh punya pendapat kan PKS partai Islam ya.
Ingin yang lebih luas ruang geraknya. Mau yang nasionalis, monggo. Oh, Anies.
Ikraha fil parpol. Apanya? Nggak ada pemaksaan untuk masuk partai politik maksudnya. Enggak ada. Itu malah ikrah fiddin.
Ya memang tidak mudah ya situasinya, tapi kami ini ingin tahu persisnya. Dibilang terlalu lama, masih lama Agustus, tapi berjalan terus. Iya.
Kedua, kita juga masih melihat masih ada keinginan loh dari PKS untuk gabung Pak Jokowi, untuk gabung Pak Prabowo ini.
Masih kelihatan lah dari gesturnya dengan bahasa.
Dan alasan mana yang akan ditindaklanjuti kan tidak cuma sekedar kemauan PKS.
It takes two to tango kan gitu. Belah sananya nerima apa enggak gitu kan.
Karena ya kan pelantikannya tanggal 20 Oktober.
Kemarin waktu kita itu bulan April.
PKS sudah ada contohnya yang kemarin Rakernas.
Oh, iya. Jangan dimainin lah bab ini. Jangan.
Tapi saya tetap maaf yang pernyataan Bu Mega itu kan pernyataan kembang ya.
Saya yakin beliau dengan seksama mencermati segala kepentingan.
Tapi apa sejauh ini apakah sudah ada proses komunikasi dengan Prabowo PKS?
Yang bisa jawab tentu kalau nggak presiden, sekjen ya.
Tapi secara historis kan PKS dengan Prabowo dekat sekali.
Saya tuh terakhir ketemu Pak Prabowo.
Sebelum ada Gelora tadi. Maju.
Bang Mardani udah tahu kok Gelora pakai bisi-bisi segala.
Agustus 2023 saat 16 Agustus kan pembacaan APBN tuh ya, Pak Jokowi, Pak Prabowo datang gitu.
Saya karena di depan nyamperin gitu.
Dia nyari Bang Muzamil, ketemu saya.
Giniin kita salaman, siap.
Putaran dua saya bilang, eh nggak ada putaran dua.
Pak Prabowo tetap akrab kan. Tetap akrab, tetap
Majelis Syuro sangat menjaga hubungan.
Bahkan ketika Pak Prabowo gabung ke Pak Jokowi.
Tapi boleh nggak? Hubungannya baik. Habis itu. Boleh nggak sih dibilang begini?
Karena posisi DPP PKS dengan DPW DKI berbeda.
Kalau nanti DPP PKS bergabung ke dalam pemerintahan Prabowo, bisa jadi.
PKS tidak akan mencalonkan Anies Baswedan sebagai gubernur.
Iya enggak, maksudnya kalau tadi saya disuruh gantian Mas Anies.
Peluang kita bergabung dan di proposal gabung itu.
Misal ada item term and condition jangan dukung Anies.
Membesarkan anak macan misalnya. Gitu. Kan.
Mas Anies ini masih punya peluang untuk berkontestasi di 2024.
Dan spotlight paling pas ya di DKI.
Nah, tetapi itu kan persepsi kita.
Misal Pak Prabowo pengen harus nggak boleh dukung Anies.
Secara rasional politik nggak mungkin masuk.
Nggak apa-apa kita bersaing dengan sportif.
Karena kan melihat berkaca dari 2024 kan.
Itu kan logika politik agak ya mungkin cuma 20% lah peluangnya.
Yang katanya dengan logistik terbatas.
Sudah paling buncit tapi bisa melewati Ganjar Mahfud itu. Ganjar
Artinya orang pasti melihat, wah ini potensi. Potensial.
Maksud saya gimana nih melihat begini?
Sudahlah, berpikir 2029 aja.
Padahal Anies panggungnya kalau mau sukses 2029 ya harus ada di Jakarta. Jakarta.
Ya, segala kemungkinan masih bisa aja.
Dan misal gini, PKS terima proposal itu.
Makanya semuanya sangat tergantung.
Misal oke kami mau gabung tapi di proposal Jakarta kita independen ya.
Suara kita 53 juga cukup signifikan di.
Kalau maksudnya Bang Mardani, Pak Prabowo.
Buat apa menangin Gelora, nggak ada kursinya di DPR.
Mereka udah punya ijtihad yang bagus gabung. Monggo.
Kalau saya faktanya adalah bahwa suara 53 kursinya PKS itu cukup lumayan di DPR.
Sehingga baik Pak Prabowo.
Atau koalisi pemerintah yang menang tentu akan memikirkan.
Siapa pun yang mau memerintah pasti butuh itu kan.
Dan karena itu PKS juga harus punya keberanian untuk ya kami punya perhitungan.
DKI misal mau ngambil Mas Anies, ya sudah.
Tapi di luar bicara soal Anies ya.
Bagaimanapun kan Anies itu kan PKS ini partai kader ya Bang.
Artinya partai yang mengedepankan proses kaderisasi.
Baik dalam konteks apa.
Penggalangan maupun dalam proses mengisi ruang-ruang strategis di ruang-ruang publik misalnya.
Artinya misalnya kalau katakanlah Anies nih.
Dia kan udah pernah diusulkan juga dulu misalnya sama PKS kan di pilkada sebelumnya gitu loh.
Partai ini lebih suka misalnya ngusung Anies lagi.
Misalnya dibanding mengusulkan misalnya atau mendukung atau mengusung kader partai sendiri.
Yang bisa jadi itu potensial sebenarnya.
Saya kalau menjawab pertanyaan ini agak mudah karena Presiden Ahmad Syaikhu itu.
Dalam pertemuan dengan Mas Anies waktu itu menyatakan kan.
Mas Anies itu udah tokoh nasional.
Jangan diturunkan jadi tokoh lokal.
Dan kita sudah dua kali habis-habisan membantu Mas Anies.
Di Pilkada DKI dan di Pilpres.
Saatnya Mas Anies bantu dukung kader PKS.
Itu pernyataan Ustadz Ahmad Syaikhu.
Bahwa untuk menuju 2029 kepemimpinan nasional.
Tetap butuh panggung atau expose yang besar.
Salah satunya adalah di Jakarta.
Maksudku ini kan kita bicara dalam konteks pilihan politiknya PKS gitu loh.
Itu kan secara tersirat ingin menyatakan gitu loh.
Bahwa kita udah dukung lo nih dua kali gitu loh.
Ini konteksnya lebih apa?
Istilahnya itu mengisyaratkan bahwa peluang Bang Mardani untuk
Nanti lantaran kutipnya pendapat saya jelas kok tuh.
Berarti peluang Bang Mardani lumayan nih.
Pernyataan Ustadz Syaikhu buat saya.
Sesuatu yang secara kaderisasi benar.
Ya harus berani untuk memajukan kadernya.
Seperti tadi saya bilang kan.
Sehingga publik melihat memang.
Parpol punya fungsi kaderisasi.
Ketika kita tidak mengajukan kader.
Malah mengajukan orang lain.
Ya wajar kalau publik mengatakan.
Lah, mana fungsi kaderisasi Anda?
Makanya saya terus terang sering kagum sama Bu Mega.
Malah mengajukan Kang TB sama Kang Anton Charliyan.
Tapi ya itulah bukti kaderisasi.
Meskipun peluang menangnya tipis.
Dan bahkan sudah tahu dari awal ini nggak akan menang.
Tapi dikedepankan Soliditas gitu. Nggak apa-apa, Mas.
Itulah bagian yang menyehatkan.
Tentu perspektif ini akan dilawan dengan perspektif electoral approach ya.
Sementara kita mau maju pilkada bukan sekedar gaya-gayaan.
Bukan eksis karena daftar aja yang penting.
Ya paling tidak modal satu kursi lolos Senayan Bang Mardani bisa jadi syarat gitu. Itu udah menjadi modal.
Kalau saya nyebut nama Sohibul Iman itu layak sekali.
Sempat wakil ketua DPR.
Kan yang disebut nama Sohibul Iman dulu yang pertama.
Tapi kalau mengacu pilpres kemarin, Bang.
Yang menang itu yang di nomor 2, Bang.
Ya udah nomor 2 Ustadz Hairudin, nomor 3 dah.
Saya setuju sama syaratnya Bang Mardani tadi.
Dari perspektif partai politik, pengkaderan misalnya lebih bagus.
Tapi bahasa gampangnya begini.
Itu kan bagian penting juga dari segala usaha strategi.
Itu bisa nggak sih itu selesai dengan Mas Anies atau siapa pun?
Nah, sekarang Mas Anies lah yang katanya DNA-nya sudah cocok.
Itu jadi kader dideklarasikan.
Itu bisa masuk otomatis kader atau tetap dianggap itu instan?
Ketika satu figur masuk parpol.
Karena itu pilihan yang beresiko buat si figur bersangkutan.
Yang selama ini beliau mungkin bisa berselancar di antara koridor abu-abu.
Menjadi tidak bisa berselancar lagi.
Karena dia sudah punya rumah. Sikapnya harus punya sesuai dengan garis.
Sehingga ketika sudah punya rumah tadi.
Kang RK ketika nggak masuk Golkar.
Dia bisa berselancar banyak itu.
Ya ada keputusan partai yang harus diikuti.
Dan beliau menerima konsekuensinya berarti itu.
Itulah pengorbanan menjadi kader.
Kenapa Mas Anies sampai sekarang belum memilih partai politik?
Mungkin tinggal menunggu waktu gitu.
Kayaknya Bang Mardani udah tahu nih.
Cuman takutnya dianggap menjadi pembocor gitu kan.
Kalau Mas Anies masuk parpol, PAN.
Dan kontestasi 2029 bisa dimulai dari sekarang.
Dan partainya bukan Gelora.
Tokoh kayak apa pun ya harus kaderisasi pelan-pelan. Oh, iya.
Tapi namanya status kan harus berjenjang.
Yang sudah disebut oleh Presiden PKS sebagai tokoh nasional.
Masuk di pos-pos yang memang sesuai.
Ketika misal mau jadi anggota Majelis Syuro.
Tapi kalau jadi presiden PKS?
Aku mau masuk PKS tapi jadi presiden PKS.
Kalau di PKS untuk bab ini.
Walaupun kami tidak XL size.
Ya selama pemilu kita terus aja.
Dari 8 juta, 11 juta, sekarang 12,5 juta.
Apa kalau tadi bicara kembali lagi ke soal
Meskipun itu tidak mengenal istilah koalisi oposisi.
Gitu ya. Tapi kan check and balance itu penting.
Apa statementnya misalnya si Adi Preh itu.
Yang menang sama yang kalah ya di satu kapal yang sama.
Nah, kalau dalam konteks apa?
PDIP kan masih agak bersayap gitu ya.
Belum memutuskan apakah di dalam atau di luar gitu.
Minimal mengacu hasil Rakernas kemarin.
PKS sendiri kapan akan memutuskan apakah di dalam atau di luar?
Yang memutuskan nanti Majelis Syuro. Majelis.
99 orang dan punya hak yang sama.
Pemilihan ketua Majelis Syuro rata-rata voting.
Internal, tapi kalau yang terhadap penyikapan di luar partai ada nggak yang pernah?
Misalnya, kalau boleh tahu. Kalau di luar belum dengar.
Secara umum kita biasanya bisa mengkomunikasikan dengan baik.
Oh gitu, termasuk misalnya mendukung capres mana capres mana?
Beda, ada beberapa tapi tidak sampai ke voting.
Ketua Majelis Syuro itu rata-rata dipilih voting.
Dan nanti akan mengumpulkan 99.
PKS ini katakanlah Majelis Syuro punya peranan penting ya.
Dalam perjalanannya kan punya dua-duanya, Kim.
Pernah ada di dalam di pemerintahan SBY selama 10 tahun.
Bagian dari keputusan Majelis Syuro.
Pak Jokowi kalau tuntas 10 tahun juga.
Saya kan tidak bisa menyatakan besok enggak.
Ini masih 6 bulan lagi, Ki.
Mas Teguh ada rencana kantor Juni. Dengan
Ada apa itu di luar kita selama ini.
Kita di luar. Di luar. Ya boleh dibilang 10 tahun di dalam, 10 tahun di luar. Artinya pertanyaannya begini, Kalau statement Pak
Pertanyaannya gini, kalau misalnya nih tiba-tiba apa Jokowi misalnya mau geser. Syarat.
Menteri gitu loh, terus nawarin PKS, PKS ada kemungkinan untuk mau gitu seperti Demokrat gitu, Bang? Ya kalau
Eman-eman ini udah mau 10 tahun. Pandangan saya yang nggak berguna.
Kebetulan ada yang sudah hampir 10 tahun jadi oposisi, ternyata berubah. Kalau itu
Pasti punya pertimbangan masing-masing dan harus dihargai, dihormati sikap tiap partai. Iya. Dan Demokrat.
Juga pasti akan menghormati sikap PKS kalau bergabung ke dalam di sisa 6 bulan terakhir. Itu sama, tenang aja. Udah.
Pasti dijamin. Kalau saya pendapatnya gini ya, tenang. Memang berkembang sebuah teori baru.
Teori klasik kita kan selalu ada koalisi oposisi ya, biar ada check and balance.
Tetapi yang dikembangkan Pak Jokowi, quote and unquote, atau Pak SBY, ya, itu Indonesia ini kan.
Mestinya rata-rata sistem presidensial partainya sedikit. Sedikit. Nah, sehingga partai
Pendukung presiden biasanya menang mayoritas. Yes. Dan biasanya juga Prancis contohnya presidensial.

Kita dulu pernah pileg duluan, pilpres belakangan.
Ya mana ada presidensial kayak begitu.
Kalau pileg duluan, peran presiden tidak dominan.
Padahal dalam struktur ketatanegaraan kita, presiden itu kepala negara, kepala pemerintahan.
Kalau lihat Undang-Undang Dasar, peran DPR itu cuma 2 atau 3 pasal.
Tapi dalam penataan politiknya enggak.
Karena tidak pernah presiden di pilpres duluan.
Misalnya Pak Jokowi nih atau Anies.
Kalau nggak bikin partai, digabung partai yang lain.
Partai inilah yang nanti akan menang.
Sehingga terjadilah inline, presidennya didukung parpolnya yang menang di parlemen.
Sekarang ini trennya paling tinggi itu zaman reformasi.
Sekarang nih PDIP pemenang dengan 17 persenan gitu loh.
Jadi semua agenda perubahan presiden.
Kecuali dapat dukungan dari partai yang banyak.
Sehingga dengan kondisi seperti ini.
Nampaknya akan diikuti oleh ijtihad Pak Prabowo.
Nggak perlu ada dikotomi koalisi oposisi.
Dan ternyata ketika dirangkul itu jalan.
Jangan-jangan ini adalah intisari dari rapat Majelis Syuro yang akan disampaikan.
Tapi kalau tadi Bang Mardani bilang bahwa yang benar itu adalah presiden dulu.
Berarti yang paling betul itu PKS.
Karena pemilu belum dimulai sudah punya presiden PKS.